Met. Apa, Joy? Nape, nape? Semua orang nyariin lo. Lo enak-enakan minum cendol di sini.
Bang, cendol satu, Bang. Makan sini apa bungkus, Tong? Makan sini aja. Oke.
Wah, tumben sekarang rambutnya udah nggak gondrong. Waduh. Tong. Iya. Oh. Waduh. Hah. Aduh, Memet naruh gelas di sini.
Ah. Cendolnya ada. Memetnya nggak ada. Harusnya memetnya di sini.
Alhamdulillah kita selamat ya. Iya, alhamdulillah banget yang ya. Tuh orang.
Permisi, Pak, mohon maaf. Ini siapa yang lagi dituntun, Pak?
Lah, lu ngapain kemari? Perasaan
Bini gua kagak begini tadi.
Kok suaranya beda kayak knalpot.
Juga ikut aja, A. Ya elah. Nih. Maaf, maaf, maaf. Aku ngerti ini kamu sebenarnya sengaja toh mencari-cari kesempatan dari dulu untuk nuntun aku.
Kagak, Mbak, enggak.
Orang aku sering lihat kok kamu merhatiin aku.
Apa kamu itu sebenarnya kepengen ya Siti kayak aku gini ya?
Enggak salah lagi sih, Mbak.
Berarti nanti tak bilangi karo Siti kalau kamu suka main mata.
Jangan, Mbak, jangan. Oh.
Alhamdulillah aman ya Allah.
Anak gua pada ke mana sih? Malah ninggalin emaknya, heran.
Ada hadiah buat lu nih, Jo.
Yang bener lo buat gue nih.
Lu emang bener-bener cucu gue yang paling top.
Jangan lupa lu mandi ya.
Saya lupa sholat.
Ya Allah, ini boneka mantap juga nih.
Masih gue pegang.
Amit-amit ya Bang Baik.
Lu jangan pernah balik ke gue nih.
Jangan sampai diaduin.
Aku kasih oleh-oleh buat nemenin kamu tidur kalau di Setrap City yo.
Perasaan boneka yang tadi dibawa sama.
Berangkat ke kantor dulu. Capek.
Atap lima keluarga.
Bawa asik. Ya udah deh kalau gitu kita.
Selamat berdua nih istriku.
Udah gede ya.
Anakku.
Aduh.
Brang ikut lagi.
Mau ini, mau.
Ih, kenapa?
Kelewatan sama mak lu.
Maaf, bukan gandeng emak lu, malah gandeng bini lo, RT.
Iya.
Udah, emak capek nih mau pulang. Iya. Ingat ya, lu cari anak lu sampai dapet.
Yan, kalau lo nggak becus ngurus anak lo, biar anak lo tinggal sama gua.
Eh, lu mau gue serumah kali.
eh tunggu dulu
ini gelas bagaimana
Dipikir.
Masa mau dimakan?
Pada bubar bukan bantu nyari Memet.
Atur tuh kalau orang gede.
Gua orang kecil.
Sekarang pokoknya lu cari anak lu.
Ingat, dia teman main gue tuh.
Eh, tablak warteg.
Katanya temen main, Mang.
Bantu nyari dong.
Kagak, mau gue lempar ke empang lu.
Kalian lihat gak Bang Memet?
Tuh, di ember kuning. Ember kuning.
Ember kuning.
Oh, ya udah.
Yaudah, ntar dibayarin sama Om Ian ya.
Kan duitnya Om Ian.
Wah, kagak ada, Yan.
Tuh, masa anak kecil bohong sih, Mang?

masalah kecil bohong sih mang
nah itu hitam hitam hp

woh calon percaya

Aduh. Mana ada daun.
Waalaikumsalam. Lu di mana, Met? Ini.
kukus k durum apaher
terima kasih banyak banyak

iya saya juga itu
kewarding orang agak agak
Semua orang nyariin lo, lo enak-enakan minum cendol di sini.
Bang, cendol satu, Bang.
Makan sini apa bungkus dong?
Wah, tumben sekarang rambutnya udah gak gondrong.
Aduh, Memet naruh gelas di sini.
Memetnya nggak ada.
Harusnya Mehmetnya di sini.
Kalau begini mah urusannya.
Aduh, lari lagi gue.
Mau ke mana lu, Tong?
Itu saya mau ngejar cucu saya.
Bayar dulu cendolannya.
Tapi ini darurat, Bang.
Darurat di rumah sakit.
Aduh, abang ini nggak ngerti.
Lu lihat tuh uban gua tuh.
Kalau itu gerobak siapa?
Itu mah gerobak aneh.
Gue juga darurat.
Mana sih anak gua si Memet yang ganteng?
Kayak boyband Korea.
Kagak kelihatan batang hidungnya.
Aduh, aduh.
Kagak elit banget gue ketabrak gerobak.
Gerobak siapa sih?
Alhamdulillah gerobak gua nggak apa-apa.
Gerobak lo gak apa-apa.
Nih badan gue kecengklak tau gak lu?
Lu ngapain di situ, Bang?
Gue lagi tiduran.
Lagi berlibur di pantai.
Ini gerobak lo nabrak gua.
Lu ngapain main di tengah jalan?
Kayak anak kecil aja lo.
Lo kira gue bocah apa?